Kalian udah baikan belum?
Udah nih, aku udah sampai Jakarta.
Tadi Mas Al jemput aku di Bogor.
Kalau kalian udah baikan.
Papa seneng dengernya, lega papa.
Pak, Papa mau nggak kalau misalkan besok datang ke rumah?
Untuk ketemu sama mamanya Mas Al.
Bisa sekali, Andin.
Besok papa sama mama ke sana ya.
Kalau misalnya papa ketemu, papa pasti kaget.
Tante tahu Al sudah bikin kamu kecewa.
Maaf ya Tan sebelumnya.
Aku benar-benar gak nyangka sebenarnya.
Apa benar tante?
Karena tante yang aku kenal.
Tante ini orang yang sangat baik dan sangat hangat.
Tante memang depresi.
Dan tante sempat dirawat selama 3 tahun.
Di Penang, Malaysia.
tante tau kalo
Kalau.
Al pasti menunggu momen yang tepat.
Untuk memperkenalkan kita berdua.
Kamu pokoknya jangan salah paham.
Kamu jangan sakit hati.
dia cuma berpikir pikirnya yang benar benar baik
Dia cuma mau yang terbaik.
Untuk mempertemukan kita berdua.
Jangan tinggalin rumah ini.

Untuk masalah.
Aku akan selalu.
Tante udah jadi.
Jangan panggil tante lagi.
Panggil aku mama.
Aku bakal kasih mama.
Seseorang yang spesial.
Seperti mama menyayangi anak sendiri.
Seseorang yang spesial itu Andin kan?
Seperti mama menyayangi kamu.
Dari awal pertama ketemu aku juga udah sayang.
terima kasih ria
You.
Mungkin Tuhan masih kasih aku kesempatan.
Untuk mempertahankan rumah tangga ini.
Aku akan berjuang lagi.
Dan aku masih punya waktu 4 bulan.
Untuk membuat Mas Al untuk jatuh cinta sama aku.
Syukurlah, Mama gak ada ngebahas tentang Roy.
Tapi ngelihat Mama dan Andin begitu dekat seperti ini.
Hati gue malah gak tenang.
Gimana kalau suatu hari nanti mama tahu?
Tahu siapa Andin sebenarnya.
Apakah semuanya akan berubah?
Yaudah, udah malem.
Kalian istirahat ya.
kamu kita kan udah
Selamat istirahat ya, Ma.
You guys too. Selamat istirahat.
Mama.
Aku tidur di sini.
Barang-barang aku juga dipindahin semua ke sini.
Ya mau tidur di mana lagi kamu?
Mama kan sekarang udah nginep di sini.
Jadi kamu ketakutan ya?
Aku pikir karena kamu udah cinta sama aku.
Tata belum ya?
Nggak usah nyindir.
Mas, aku boleh minjem handphone kamu nggak?
Kalau misalkan aku suruh papa untuk besok datang untuk ketemu sama mama kamu.
Boleh nggak, Mas?
Kamu udah sama Al?
Kalian udah baikan belum?
Udah nih, aku udah sampai Jakarta.
Tadi Mas Al jemput aku di Bogor.
Kalau kalian udah baikan, Papa senang dengernya.
Papa mau nggak kalau misalkan besok datang ke rumah untuk ketemu sama mamanya Mas Al?
Bagus kalau kayak gitu.
Kalau misalnya papa ketemu, papa pasti kaget.
Ya udah Pak kalau gitu.
Alhamdulillah, syukur Andin dan Al sudah baikan.
Aku jadi penasaran.
Seperti apa ya mamanya Al?
Taruh meja.
itu apa mas
cctv buat apa
Saya tidur di sini, kamu tidur di sana.
Guling ini sebagai pembatas.
Terus CCTV itu sebagai pengawas.
Kalau kamu udah ngelanggar batas.
Ya ampun Mas, gitu banget sih Mas.
Pakai CCTV, ada pembatasnya.
Aku tuh bukan tipe pemaksa.
Ya, tapi tergantung kamunya.
Mas, aku mau nanya deh.
Mama kamu kenapa bisa depresi, Mas?
Andai kamu tahu kalau kamu penyebabnya, Din.
Pak, udah tidur sana.
Bahasnya besok pagi aja.
Udah ngantuk saya.
Jangan awang aja tidur.
Melanggar batas guling.
Aku gak maksa.